Berikutnya kami ajak Anda ke Istora Senayan, Jakarta untuk memantau jalannya babak 16 besar Indonesia Open 2023 hari ini.
Bergabung koresponden CNN Indonesia, ada Erlangga Wisnu Aji di sana.
Angga, selamat sore. Ini kita semakin dekat dengan perempat final.
Kalau tadi tunggal putri nampaknya sudah kandas jalannya, bagaimana kemudian peluang pebulu tangkis tanah air di kategori lain untuk Indonesia Open tahun ini? Ya, selamat sore Puspa. Memang betul bahwa perebutan gelar juara di Indonesia
Karena hari ini ada 13 wakil Indonesia yang tampil di babak 16 besar. Seperti tadi sudah disebutkan, sayangnya di sektor tunggal putri kita sudah tidak ada peluang lagi meraih gelar juara karena satu-satunya wakil yang tersisa yaitu Putri KW harus mengakui keunggulan dan mengakui ketangguhan dari pemain tunggal putri asal Jepang yang juga merupakan unggulan pertama.
Pertama Akane Yamaguchi lewat pertarungan dua game langsung 15-21 dan 11-21 hanya dalam waktu 36 menit.
Namun kalau Putri KW dan sektor tunggal putri kita kalah, ini sebenarnya dari 13 wakil kita yang tampil di babak 16 besar hari ini.
Kita hingga sore ini sudah memastikan setidaknya dua tempat di babak perempat final.
Karena di sektor ganda putra ini nanti malam dua pemain kita yaitu Pramudia Kusumawardana yang berpasangan dengan Yeremia Rambitan akan bertemu dengan seniornya Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan.
Sehingga satu tempat di babak perempat final pada sektor ganda putra sudah dipastikan akan menjadi milik kita.
Satu tempat lagi yang hingga sore ini berhasil dipastikan oleh tim Indonesia di babak perempat final adalah dari sektor ganda.
Campuran lewat penampilan dari pasangan Rinov Rivaldi Pitha Mentari yang siang tadi sukses mengalahkan pasangan dari Malaysia Tan Kian Meng Lai Peijing lewat pertarungan straight game 21-17 dan 21.
Namun di babak perempat final ini lawan berat sudah menunggu Rinov Pita karena di babak berikutnya ini akan ada pasangan Jepang yang juga juara All England 2022, Yuta Watanabe dan Arisa Higashino yang juga diunggulkan.
Diunggulkan di tempat kedua pada turnamen Indonesia Open 2022, sehingga langkah Rinov Pita untuk melaju ke semifinal ini cukup berat karena lawan tangguh sudah menanti di babak perempat final.
Namun kesuksesan Rinov Pitha ini tidak diikuti oleh dua rekan lainnya yang tampil di babak 16 besar ganda campuran hari ini.
Karena pasangan Rehan Naufal dan Lisa Ayu Kusumawati harus mengakui keunggulan dari ganda Denmark, Mathias Siri dan Amelie Magelund.
Kemudian kekalahan.
Kekalahan juga harus diderita oleh Praveen Jordan dan Melati Daeva yang harus mengakui keunggulan pasangan dari Cina Taipei, Tang Chunman dan Se Ying Swet.
Kabar kurang mengenakan juga datang dari sektor ganda putri, di mana ganda putri muda kita yaitu Febriana Kusuma dan Amalia Pratiwi atau Ana dan Tiwi.
Ini yang baru saja menyelesaikan pertandingan siang tadi juga harus mengakui unggulan utama asal Tiongkok Chen Qingchen Jia Yifan.
Lewat pertarungan dua game langsung 11-21 dan 12-21. Namun kita masih mempunyai asa lewat unggulan keempat, yaitu Apriyani Rahayu dan Siti.
Yang masih belum melaksanakan pertandingannya. Pertandingan Apri dan Fadia baru akan berlangsung sore atau malam hari nanti. Kemudian dari nomor ganda putra.
Selain Pram Yere dan Ahsan Hendra yang bertemu di babak 16 besar, kita juga masih ada dua wakil lainnya yang akan tampil, yaitu unggulan utama Fajar Alfian dan Muhammad Rian Ardianto.
Ini akan bertemu dengan pasangan Tiongkok Ren Xiang Yu Tan Qiang. Kemudian masih ada The Babies, Leo Rolly Carnando, Daniel Martin yang akan bertemu dengan Ong Yew Sin Teo Ei. Dan
Juga di sektor tunggal putra saat ini tengah bertarung unggulan ke-6 pemain andalan kita juara Indonesia Master 2023 Jonathan.
Priyansu Prajawat. Tentunya harapannya
Dari wakil-wakil Indonesia.
Yang masih akan tampil di babak 16 besar ini.
Semuanya dapat memenangkan.
Pertandingan dan lolos ke babak.
Perempat final yang akan berlangsung esok hari.
Kita dukung ya.
Untuk para atlet kita yang sedang bermain.
Di babak 16 besar ini.
Tapi Angga, kemudian apa
Catatan dari PBSI mengingat
Kalau kita berkaca dari Indonesia Open 2020.
Kandas justru di perempat final.
Dorongan dari PBSI supaya
Kita bisa melaju lebih baik tahun ini?
Ya, tadi di sesi konferensi pers.
Sempat berbicara pelatih.
Indra Wijaya, pelatih di sektor.
Tunggal putri. Memang kalau pertanyaannya.
Kalau kita bertanya di sektor tunggal putri.
Bahwa kita sudah
Lama tidak memiliki pemain tunggal putri.
Yang bisa menjadi andalan bahwa memang.
Kita memiliki ada Gregoria Mariska Tunjung.
Dan Putri KW. Namun
Keduanya ini penampilannya masih dibilang.
Tidak konsisten. Kadang mereka berdua.
Bisa tampil sangat menjanjikan, bisa.
Mengalahkan pemain-pemain top dunia.
Namun di kesempatan lain penampilan mereka.
Justru jauh dari harapan.
Dan di turnamen Indonesia Open.
Kali ini juga keduanya tampil kurang.
Memuaskan dengan tersisih.
Di babak-babak awal. Dan menurut pelatih
Indra Wijaya dari.
Segi skill maupun teknik sebenarnya.
Kalau dari sektor tunggal putri, pemain-pemain kita.
Tidak ketinggalan dengan pemain-pemain dari.
Negara lain. Namun memang diakui.
Bahwa ada masalah non teknis.
Seperti mental barrier.
Masalah mental, faktor faktor non teknis.
Di mana ini yang
Selama ini menjadi pekerjaan rumah.
Bagi pelatih maupun atlet atlet kita.
Khususnya di nomor
Tunggal putri. Dan kalau
Berbicara di sektor lain di nomor ganda putra.
Sebelum-sebelumnya nomor ganda putra.
Ini memang menjadi andalan.
Tim Indonesia untuk meraih gelar.
Dan kalau di turnamen sebelum.
Indonesia Open memang penampilan ganda putra.
Kita kurang baik di Singapura Open.
Dari enam pasangan yang turun.
Hampir semuanya kalah.
Di babak-babak awal dan kali ini di Indonesia.
Indonesia menurunkan 5 pasang.
Ganda putra dan tentunya harapannya.
Itu dapat memberikan performa.
terbaiknya dan mampu.
Di tiga turnamen sebelum Indonesia Open ini.
Dan mampu melaju ke partai puncak.
Dan harapannya dapat meraih gelar juara.
Apalagi turnamen ini.
Berlangsung di Istora Senayan di hadapan.
Ribuan pendukung bulu tangkis Indonesia yang akan
Memadati Istora Senayan sejak hari pertama.
Oke, ajang bergengsi Indonesia Open 2020.

Sampai nanti final ya.
Di akhir pekan ini kita harap.
Kita menjadi saksi kemenangan Indonesia sebagai
Tuan rumah, semoga bisa mendapatkan yang terbaik di tahun ini. Erlangga Wisnuaji, koresponden olahraga CNN Indonesia.